TNI Angkatan Laut menambah kekuatan tempurnya dengan sebuah kapal selam.
Kapal selam yang dinamai KRI Arda Dedali itu dalam waktu dekat akan berlayar ke tanah air.
Tepat 25 April 2018, satu lagi alutsista menambah kekuatan armada TNI Angkatan Laut.
Sebuah kapal selam dari jenis DSME 2091400 resmi memperkuat TNI Angkatan Laut.
Kapal selam ini dinamakan KRI Arda Dedali 402.
Sesuai aturan TNI Angkatan Laut, setiap kapal selam dinamakan senjata sakti pewayangan.
Arda Dedali merupakan senjata panah milik Arjuna yang memiliki kesaktian sangat tinggi.
KRI Arda Dedali merupakan kapal kedua yang dibeli Indonesia dari galangan kapal DSME Korea Selatan.
Indonesia membeli 3 buah kapal.
Nantinya kapal ketiga akan dibuat di PT PAL Surabaya.
Sementara kapal pertama
KRI Nagapasa, sudah tiba di tanah air pada tahun lalu.
Dengan penambahan ini, maka TNI Angkatan Laut kini memiliki 4 buah kapal selam.
Tidak semua negara mempunyai kapal selam.
Kita punya dan nanti mampu membuat.
Itu maknanya ya kita mempunyai efek gentar.
KRI Arda Dedali rencananya akan berlayar mulai Sabtu esok.
Pelayaran ke tanah air diperkirakan memakan waktu sekitar 2 minggu.
Nantinya KRI Arda Dedali akan bergabung dengan
Satuan kapal selam di Armada Timur TNI Angkatan Laut.
Pada Rabu siang itu juga dilakukan upacara pengukuhan.
Komandan pertama KRI Arda Dedali.
Yang mampu mengawaki kapal baru.
Dan yang berikutnya adalah menggunakan senjata dengan baik nanti.
Kalau terjadi perang.
Tapi masa-masa damai dia melaksanakan tugas patroli dengan baik.
Menurut Rencana Strategis Pertahanan,
Indonesia membutuhkan sedikitnya 12 kapal selam.
Jumlah ini sama dengan kekuatan TNI Angkatan Laut di masa Orde Lama.
Tentu saja akan lebih baik lagi jika pengadaan kapal selam selanjutnya bisa dilakukan di dalam negeri.
Iwan Hermawan, Korea Selatan.